Bagi dia bisnis adalah segalanya.
Makanan sudah matang semua.
Sudah tersedia di meja makan.
Lebih baik Den Rizky dan teman-teman makan dulu.
Emang mendingan makan daripada emosi.
Buat menggantikan energi yang terpakai karena berantem.
Jangan tarik semua investasi Bapak di perusahaan saya, Pak.
Pangeran akan kembali dekat sama Mel lagi.
Kayaknya pangeran udah gak dari rumah deh.
Kamu berani-beraninya masuk nyelinap ke kamar.
saya yang suruh
Jawab pertanyaan saya.
Apa benar pangeran sudah tidak di rumah ini lagi?
Memang betul, Pak.
Tadi pangeran dan saya bersitegang.
Dan dia memutuskan untuk keluar dari rumah.
Keputusan saya sudah tambah bulat.
Saya akan tarik semua investasi saya ke perusahaan Pak Alex.
Kita sudah tidak ada kerjasama lagi.
Coba Pak Raymond pertimbangkan sekali lagi.
Jangan cabut investasi Bapak di perusahaan saya, Pak.
Kesempatan itu akan ada lagi.
Gue pengen nanya sama lo, tapi gue mohon kali ini lo jujur sama gue.
Lo yakin gak ada yang lagi sembunyiin dari gue?
Udah, gak usah dibahas lah, gak penting juga.
Mendingan sekarang kita nyamperin pangeran deh.
Pada lu nuduh-nuduh gue terus.
sekarang udah mau nyambung
aku tau gue ngerti gak

Kejam gak sih yang apa kita lakuin ke Mel, Tash?
Selama ini kita udah tulus jadi sahabatnya Mel.
Ngadepin semua hal annoying yang dia lakuin.
Biarin aja ini jadi pelajaran buat dia supaya lebih ngehargain kita sebagai sahabatnya.
Ya, itu juga kalau kita diakuin sebagai sahabatnya.
Siapa juga sih yang tahan ngadepin Mel selain kita?
Mel juga gak punya teman selain kita.
Iya juga, tapi.
terima kasih mel
Gue butuh banget lo berdua.
Jangan tinggalin gue ya.
Kalian berdua kan sahabat-sahabat terbaik gue.
Gue turut prihatin, Ran.
Sama apa yang udah menimpa lu sekarang.
Tapi gue gak mau.
Kalau lo sama Gio jadi kena dampak dari ini semua.
Pasti bokap gue udah ngancem kalian supaya nggak bantuin gue.
Mau sampai kapan coba?
Lo tuh diteken mulu sama bokap lo.
Zaman sekarang masih ada aja.
Bokap yang tega ngelakuin kayak gitu sama anaknya sendiri.
Ya mau gimana lagi, Tak?
Itulah bokap gue.
Dengan segala kelebihan dan kekurangannya.
Bagi dia bisnis adalah segalanya.
Bisnis itu adalah prioritas dalam hidup dia.
Makanya gue gak kaget.
Supaya bisnisnya tetap lancar.
Bokap lo emang ngancem kita berdua tadi.
Tapi gue sama Atta udah bikin keputusan.
Kita bakal tetap bantuin lo.
Gue berterima kasih banget sama kalian.
Lo berdua emang sahabat gue.
Yang ada kalian keseret ke masalah.
Ini dan gue gak mau itu.
Yang harus gue pikirin sekarang adalah.
Mau gak mau.
Gue harus cari kerja.
Kita berdua pasti bantu.
Kayaknya ada sih.
Satu cara di mana lo berdua bisa bantuin gue.
Temuin gue sama usus goreng.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira

Mau bilang sama dia kalau gue udah bebas dari Mel.
Jadi dia gak perlu jauh-jauhin gue lagi.
Atau pura-pura gak kenal sama gue.
Karena gue udah bebas dari Mel.
Dan gue bebas ketemu sama dia.
tidak ada yang bisa dikira sama dia
Maksudnya lu bebas dari Mel gimana?

maksudnya lo bebas dari mel gimana
Lu udah gak mau jagain dia lagi?
Lo jangan salah paham dulu.
Gue udah berusaha.
Gue berusaha banget buat tanggung jawab sama Mel.
Jam gue di samping dia.
Tapi semakin gue diem,
Semakin gue nurut.
Kelakuan dia sama Daddy semakin mengada-ngada.
Daddy-nya makin seenaknya dan makin ngaco.
Dan lo berdua tau kan?
Gue juga punya kehidupan.
Gue aja gak punya waktu buat diri gue sendiri.
Cuman karena gue 24 jam harus sibuk ngurusin Mel.
Bukannya gue gak bertanggung jawab.
Tapi gue udah gak kuat, Gi.
Kalau gue diteken begini terus.
Lama-kelamaan gue bisa depresi.
Dan gue gak kuat.
gue gak kuat
Lo yang sabar ya.
Kita berdua pasti dukung kok.
Kalau pangeran gak ada di sisi Mel.
Gue yakin Mel pasti hancur banget.
Apalagi kondisinya sekarang lagi buta.
Seandainya aja gue bisa gantiin pangeran buat jagain Mel.